Senin siang, suasana duka masih menyeliputi kediaman keluarga almarhum Nurul Fakih.
Di Desa Krasak, Kecamatan Jatibarang, Kabupaten Indramayu.
Nurul meninggal dunia dalam sebuah kecelakaan.
Di wilayah Ciputat beberapa jam sebelum mengikuti wisuda pada Minggu pagi kemarin.
UIN karena undangan.
Undangan wisuda itu ya.
Katanya 6.30.
Datang. Nah, sampai situ nyariin dianya itu nggak ada.
Jadi telepon, telepon nggak diangkat.
Telepon lagi nggak diangkat.
Nanya itu sama temannya dikasih tahu gitu.
Akibat kecelakaan tersebut,
Prosesi wisuda Nurul terpaksa diwakilkan oleh kakaknya.
Suasana sontak menjadi haru ketika namanya dipanggil dan sang kakak.
Naik ke podium untuk menerima ijazah kelulusan dirinya.
Di mata keluarga, selain baik,
Fakih juga merupakan sosok penyayang.
Terutama kepada orang tuanya.
Sang kakak mengatakan.
Nurul hanya bercita-cita ingin membahagiakan orang tuanya. Nah, itu kan Dede bilang
Dia tuh pengen nanti.
Dia pengen punya mobil.
Terus pengen ngajak Mama Mimi.
Jenazah almarhum sendiri dikebumikan beberapa jam.
Yakni pada Minggu sore di pemakaman umum Desa Krasak.
Jerry Komara, Cirebon, Jawa Barat.